Pantas saja ramuan sambung nyawa tidak berguna apa-apa.
Rupanya Gusti Prabu Surawisesa terkena pusaka sakti roda emas.
Dia bisa bertahan dari pusaka sakti itu.
Kalau bukan karena kanuragannya yang tinggi.
Akibat ucapan paman sendiri.
Apa ini semua karena bentakanku pada ibu miskin?
Itu.
Siapa kau sebenarnya, Kisanak?
Aku seorang pengembara.
Kau pasti orang sakti.
Tolong kembalikan makananku seperti semula.
Kalau tidak, aku bisa rugi Kisanak.
Sedekahkan hartamu kepada orang-orang miskin.
Adalah titipan dari Allah.
Terima kasih, Narima.
Kau benar-benar kuda yang sungguh luar biasa.
Raden benar-benar luar biasa.
Sangat mumpuni dalam keterampilan menunggang kudanya.
Tidak, Paman.
Kemampuanku belum seberapa.
Masih banyak punggawa-punggawa di luar sana.
Yang lebih hebat dariku.
Ternyata Uwa ada di sini.
Uak bukan bermaksud.
Untuk menantang Raden.
Ditanya apa?
Aku tidak menantang dirimu.
Pantang seorang kesatria.
Aku tidak menantang Uamuk Marugul.
Wak sama sekali tidak tersinggung.
Tidak apa-apa, Raden.
Dia sengaja menantangku sekarang.
Karena dia tahu.
Sudah lama aku tidak berlatih kuda.
Tidak mungkin aku menolak begitu saja.
Aku harus mencari alasan.
Prabu Amukmarugul.
Mempunyai berjuta-juta siasat.
Ada apa, Wak?
Pinggang uakmu kambuh kembali.
Wak, lebih baik aku obati terlebih dahulu, Wak.
Tidak bisa menerima tantangan.
Aku akan memisahkan rumput dan daun-daunan yang akan aku berikan pada kuda Nanda Walangsungsang.
Rumput untuk kuda Nada Walangsungsang adalah rumput terbaik, serta daun-daunannya juga.
Sekarang tugasku sudah selesai.
Ini rumput milik siapa saja?
Ampun, Gusti Ratu.
Ini untuk kuda Gusti Walangsungsang.
Ini untuk Gusti Prabu Surawisesa.
Ini untuk Gusti Amuk Marugu.
Tolong panggilkan Ratu Ambedkasi.
Katakan padanya aku ada perlu.
Baik, Gusti Ratu.
Berikan racun ini kepada rumput kuda Raden Walangsungsang.
Agar kuda itu mati.
Dan Walang Sungsang pasti akan memarahi Ambedkasi.
Ramuan sambung nyawa tidak berguna apa-apa.
Rupanya Gusti Prabu Surawisesa terkena pusaka sakti roda emas.
Dia bisa bertahan dari pusaka sakti itu.
Kalau bukan karena kanuragannya yang tinggi.
Tapi meskipun begitu,
Dia hanya punya waktu tidak lebih dari 2 hari lagi.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang harus aku lakukan?
Aku tidak bisa mengingkari janjiku pada Siliwangi.

Cepat serahkan.
Roda emas milikmu.
Aku sungguh tidak mengerti.
Kamu bisa menipu semua orang.
Menyamar sebagai petani.
Tapi aku tahu.
Kamu adalah Jagadwira.
Pendekar Roda Emas.
Engkau salah orang.
Bukan orang yang kau sebut itu.
Aku hanya petani biasa.
Rupanya kau memilih mati.
Daripada menyerahkan roda emas itu.
aku akan menyerahkan roda mas
Kau selalu jadi penghalangku.

rugby asis dengan youngku
jangan lupakan kezymatis
jangan segala galanya keluar dari sini

apakahisip hormonan pada madam badj